Sebagian lokasi tambak sebetulnya bisa dijangkau dengan kendaraan roda dua.
Naikkan PPN, saya kira bisa, tetapi memang pada saat level tertentu dari pendapatan kita sudah sampai ke menengah atas begitu.